Google menjadi mesin pencari utama bagi lebih dari 88 juta pengguna internet di Indonesia.
Untuk mencari informasi. Saking populernya muncul istilah tanya saja sama Mbah Google.
Sering ya, kalau misalnya kita ditanya teman gitu kesel, tanya aja sama Mbah Google ya.
Dan untuk menyebut ataupun juga aktivitas pencarian di dunia maya.
Ironisnya memang pemerintah justru kesulitan melacak pajak Google di tanah air.
Lalu seberapa besar sesungguhnya pendapatan iklan perusahaan internet terbesar ini di seluruh dunia?
Kita akan tunjukkan kepada Anda.
Bagaimana besar pendapatan dari bah-bah yang sangat kaya raya di dunia.
Ini mesin pencari nomor satu di dunia.
Kita lihat pendapatan iklan Google.
Karena memang untuk iklan sendiri menopang pendapatan Google.
Kita lihat situs Google sendiri ini adalah pertambahannya dari tahun 2015 ke tahun 2000.
Kita lihat ini adalah 24%.
Dari 12,4 miliar dolar Amerika naik 3 miliar dolar Amerika menjadi tim 15,4 triliun rupiah.
Miliar dolar Amerika maksud kami.
Lalu selanjutnya kita lihat untuk anggota jaringan sendiri.
Kita lihat dia punya beberapa anggota ya.
Seperti misalnya YouTube dan lain-lain itu juga sudah dimiliki oleh Google.
Kita lihat bagaimana pada tahun 2015 ada 3,6 miliar dolar Amerika, naik sangat tipis sesungguhnya 3%.
Menjadi 3,74 miliar dolar Amerika.
Dari 1,63 miliar dolar Amerika naik 33%.
Kita lihat ini juga sangat signifikan ya.
Pada tahun 2016 menjadi 2,17 miliar dolar Amerika.
Kita langsung saja ke total ya.
Kita lama banget kalau bicara yang sangat perintil.
Tapi totalnya saja.
Berapa sesungguhnya pendapatan Google?
Pada tahun 2015 dia berhasil meraup 17,65 miliar dolar Amerika.
Ini pada kuartal 2.
Dan pada kuartal kedua tahun 2016 tahun ini.
Dia melesat 21%.
Menjadi 21,31 miliar dolar Amerika.
Di tengah ketidakpastian pasar global.
Kemudian ya volatilitas pasar finansial.
Tapi ternyata mesin pencari ini masih laku.
Dari mana? Dari iklan.
Iklan tersebut, kenapa mereka mau iklan di Google?
Ya karena dia tahu orang akan buka website Google.
Ketika akan mencari informasi apa pun yang dibutuhkan oleh manusia.
Saat kita bekerja sehari-hari ada sebuah istilah yang kita tidak tahu.
Kita lihat itulah mengapa mereka.
Punya pendapatan 21,31 miliar dolar Amerika.
Dengan kewajiban mereka membayar pajak Indonesia.
Sangat kecil sesungguhnya.
Yaitu hanya 418 juta dolar Amerika.
Kita bandingkan dengan ini.
Kenapa kok ya ditahan-tahan?
Kalau memang harus membayar kepada pemerintah Indonesia.
Kan bisnisnya di sini.
Nggak apa-apa lah berkontribusi ke pemerintah.
Dengan aturan kan?
Sesuai dengan regulasi.
Jadi dengan angka 21 miliar dolar Amerika.
Sementara kewajibannya tidak sampai bahkan setengah miliar dolar Amerika.
Hanya 418 juta dolar Amerika.
Kok kira-kira pelit amat ya.
Ngeluarin sedikit sesuai dengan kewajiban.
Sesuai dengan regulasi.
Kita akan tunggu seperti apa taji pemerintah.
Membayar pajak sesuai dengan regulasi yang berlaku.